Kita ke informasi lainnya, Zaim Saidi, pencetus dan penggagas Pasar Muamalah, ditangkap Bareskrim Polri pada Rabu 3 Februari 2024.
Sementara itu, lokasi yang dijadikan pasar muamalah di Tanah Baru Beji Depok, Jawa Barat yang menggunakan dinar dirham sebagai alat transaksi pun dipasang garis polisi.
Pasar muamalah ini sempat viral karena menggunakan dinar dan dirham sebagai alat transaksi dalam jual beli.
Sekelompok orang pun meminta pasar ini untuk ditutup karena dikhawatirkan sebagai upaya membentuk khilafah.
Namun terkait khilafah sudah dibantah oleh Anto yang merupakan pedagang dan pemilik toko madu di Pasar Muamalah.
Bahkan dirinya mengatakan bahwa jika tidak memiliki dinar dan dirham, maka rupiah pun bisa digunakan atau bisa juga dengan sistem barter.
Hingga saat ini pihak kepolisian belum dapat memberikan informasi lebih lanjut terkait pemasangan garis polisi di Pasar Muamalah ini.